Pemirsa, cabang olahraga wushu memberikan kabar baik untuk kontingen tanah air pada hari ini.
Dari nomor Changquan pria, atlet Edgar Xavier Marvelo memastikan medali emas untuk Merah Putih.
Dua atlet putri dan dua atlet putra Indonesia turun di nomor ini.
Edgar Xavier Marvelo mendapatkan poin tertinggi 9,713 dari tim juri.
Emas dari Edgar menambah perolehan medali emas dari cabor wushu menjadi total 2 medali emas.
Cabor wushu masih akan mempertandingkan beberapa nomor lain.